Pengen jelasin semuanya dulu sama kamu. Kak Edo, kalau sampai mama sama papa tahu, mereka juga akan marah, Kak, sama kakak. Apalagi Kak Fadil. Kakak bisa dihajar habis-habisan sama Kak Fadil. Iya, Ana tunggu. Biar aku jelasin semuanya dulu. Kak, terserah ya, Kak. Pokoknya Ana nggak mau tahu. Ana nggak mau jadi korban ketiganya Kak Edo. Ana, Ana. Tolong kembaliin Cantik sama aku. Kembaliin anak aku, Do. Indi, tolong. Indi, sabar ya. Sabar, kita bisa bicara ini.
Nggak mau ngedengar kesepakatan-kesepakatan lagi. Kalau kamu emang nggak mau memenuhi tuntutan aku akan menempuh jalur hukum. Aku akan
Lebih cantik dari kamu, ngerti? Oh ya? Kamu pengen menempuh dengan jalur hukum? Ini aku pengen nanya sama kamu deh.
Dari mana kamu dapat uang untuk membayar pengacara kamu?
Aku masih punya keluarga Renaldi dan aku yakin.
Mereka pasti akan ngebantu aku, Do.
Mereka pasti akan membantu aku untuk merebut cantik dari tangan kamu.
Indi, biarpun kamu menempuh dengan jalur hukum.
Aku pasti akan menang, Indi.
Edo, Edo nggak usah kegeeran, nggak usah kepedean ya kamu ya, Do.
Cantik itu aku yang lahirin, bukan kamu.
Dan asal kamu tahu.
Anak di bawah umur.
Itu seharusnya dalam pengawasan dan dalam asuhan ibunya.
Jadi kamu gak akan pernah menang.
Kamu tuh pede banget ya.
Kamu mau tahu kenapa kalau aku bisa bilang kalau aku akan menang?
Karena aku punya bukti ini.
Aku punya bukti.
Kalau Gisela Indi.
Itu nggak becus merawat anak.
Dan dengan bukti-bukti itu,
pengadilan akan mengeluarkan hakmu
Asuh cantik kepada aku.
Ke tangan aku.
Jadi tolong, Di.
Kamu jangan bikin masalah lagi.
Loh kok aku yang bikin masalah?
Edo, ini semua tuh gara-gara kamu.
Kamu yang bikin masalah, Do.
Udah deh, Indi.
Daripada kita berantem di telepon.
mendingan sekarang kamu ketemu sama aku
Kita hadap-hadapan.
Dan kita bisa bicara ini dengan baik-baik.
Aku nggak mau ketemu sama kamu.
Aku nggak sudi ketemu sama kamu.
Indi, kamu tuh kenapa sih nggak mau bicara dengan aku baik-baik?
Kalau masalah ini bisa diselesaikan dengan cara baik-baik.
apa yang kita mau selesaikan
Kenapa kita mesti ngelakuin seperti ini?
Loh, kamu kan yang mulai, Do.
Jadi jangan heran ya.
Kalau sekarang sikap aku berubah jadi kayak gini?
Indi, berapa kali aku ngomong sama kamu, Indi?
Aku tuh serius.
Aku serius, aku pengen nikah sama kamu.
Aku pengen menikahi kamu.
Edo, udah berapa kali juga aku bilang.
Kalau aku juga serius.
Aku gak mau nikah sama kamu.
Aku gak mau digombalin lagi sama kamu.
Aku gak mau dibego-begoin sama kamu.
Aku nggak mau.
Kalau memang keputusan kamu bulat.
Dan kamu memang gak mau menikah sama aku.
Yaudah, aku juga gak akan keberatan.
Dan aku juga gak akan maksa.
Ya bagus lah.
Tapi itu artinya.
Aku mesti cari ibu baru untuk Cantik.
Maksud kamu, Dok?
Aku akan cari ibu untuk menjadi istri aku.
Sekaligus menjadi ibu dari si Cantik.
Mariana akan menjadi istri aku dan ibu dari si cantik.
mariana akan menjadi istri aku dan ibu dari si cantik
Edo tuh apa-apaan sih, Kak?
Kak Edo kan nggak tahu Indi aja.
nih mau marah marah sama ana
Tunggu bentar, aku pengen jelasin semuanya dulu sama kamu.
Belum dijelasin juga gitu.
Hah, kamu juga, Do?
Ma udah tau deh, Ma.
Saya udah pusing, jangan dibahas sekarang deh.
Penyakit lama kumat lagi.
Orang tua belum selesai ngomong.
Mama juga pusing dong mikirin kamu.
Edo brengsek tau gak?
Sok kegantengan banget sih tuh orang.
Emangnya dia pikir semua cewek mau apa dibego-begoin sama dia?
Enggak.
Aku harus ngelakuin sesuatu.
Ini tuh nggak boleh dibiarin terjadi, ini nggak boleh.
Jangan-jangan selama aku pergi,
Mariana deketin Edo.
Sampai-sampai Edo luluh kayak gini.
Mariana tuh pengkhianat, tau gak?
Tovan.
Mama mau bertanya satu hal sama kamu.
Apa benar bukan kamu yang mengambil cincin pernikahannya Fadil?
Ya Allah, Ma.
Iya, Mama cuma mau tahu aja.
Karena Mama juga bingung kenapa cincin itu bisa ada di sini.
Dan Fadil sendiri nggak tahu kalau cincin itu tertinggal di sini.
Ya mungkin aja Fadil lupa, Ma.
Ya ampun, Ma.
Untuk apa sih Taufan mengambil cincinnya Fadil?
Apa untungnya buat Taufan?
Ya, Mama harap.
itu gak terjadi
Nggak terjadi.
Karena kejadian tempo hari, Mama khawatir aja.
Kali-kali kamu masih menyimpan perasaan spesial untuk Kamila.
Dan kamu akhirnya memanfaatkan Fadil.
Kamu mungkin ingin merasakan seperti Fadil.
Lalu kamu dengan sengaja mengambil cincin pernikahannya Fadil.
Dan kamu merubah diri kamu menjadi Fadil di depan Kamila.
Mila.
Mila, kamu dengan siapa ke sini? Kami sendiri, Ma. Ada perlu apa ya kamu datang ke sini?
Terus Kak Fadil mendapati paket kiriman untuk Kak Taufan. Makanya.
Kamila yang ke sini untuk mengantarkan paketnya untuk Kak Taufan.
Iya, Kak. Dari siapa? Dari Andara.
Terima kasih, Mila.
Kak Taufan, tapi benar kan paketnya buat Kak Taufan?
Pasti maksud Andara ini untuk Taufan.
Tapi demi menghindari kesalahpahaman.
Taufan malah suruh Kamila kasih tahu.
Kok kamu diem aja sih?
Apa benar paket itu untuk kamu?
Sepertinya begitu, Ma.
Sekali lagi terima kasih, Mila.
Iya, Kak Taufan, sama-sama.
Ya udah kalau gitu.
Kok buru-buru banget, Mila?
Memang seharusnya kan seperti itu.
Kamila itu punya anak kecil yang harus dijaga.
Dan Kamila kan juga lagi hamil muda.
Di mana-mana kalau orang hamil itu harus banyak istirahat.
Tapi kalau memang mama capek di sini jagain Kak Taufan,
Kamila mau aku gantiin Mama.
Udahlah, kamu lebih baik pulang sekarang ya.
Kasian Kava sudah menunggu kamu di rumah.
Ya udah kalau gitu.
Padahal aku masih ingin sekali berlama-lama dengan kamu, Mila.
Sampai jumpa.
Aku.